Tanaman bakau yang memenuhi bekas perkampungan di Desa Bedono, Demak, Jawa Tengah.
Menjadi destinasi wisata baru untuk Anda.
Para pengunjung dapat melihat keanekaragaman hayati dan aneka satwa.
Yang ada di hutan mangrove yang terletak di bekas perkampungan yang rusak akibat abrasi.
Untuk menuju lokasi yang berada di Desa Bedono, Kecamatan Sayung Demak, Jawa Tengah,
Para pengunjung harus naik perahu sekitar 15 menit dengan biaya sekitar Rp50.000 per perahu.
Pengunjung akan berlayar di bekas perkampungan yang sudah ditinggal penghuninya.
Dan sekarang sudah direndam air laut serta menjadi hutan bakau.
Selain dapat menikmati aneka satwa dan tumbuhan mangrove,
Di sepanjang perjalanan menyusuri hutan mangrove,
Para pengunjung akan menyaksikan puing-puing rumah warga, tempat ibadah, maupun fasilitas umum lainnya.
Perkampungan ini semula dihuni ribuan orang.
Tapi pada 1990-an, lebih dari 450 hektar lahan tergerus abrasi.
Dan menyebabkan garis pantai mundur sepanjang 5 km.
Di bekas perkampungan ini kemudian ditanami bakau.
Ya, untuk total mangrove itu kan memang luas sekali ya.
Itu kan memang dikembangkan untuk satu perlindungan pantai.
Ini memang dijaga kelestariannya, kemudian dampak.
Positifnya itu adalah untuk wisata.
Selain menjadi destinasi wisata,
Kawasan hutan mangrove juga dapat menjadi wisata edukasi bersama keluarga.
Tentang pentingnya menjaga kelestarian lingkungan.
Indra Winardi, Demak.